Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman menyebut
Presiden Jokowi menyarankan Presiden terpilih Prabowo Subianto berkomunikasi dengan lawan politik pasca Pilpres.
Habib bilang Prabowo ingin mencontoh Jokowi yang dinilai sukses merangkul dirinya sebagai lawan politik dalam Pilpres 2019.
Memang Pak Prabowo itu selalu mengatakan kepada kami, beliau banyak belajar dari Pak Jokowi.
Soal-soal kepemimpinan, bagaimana memimpin negara dengan efektif.
Dari komunikasi mereka kan bagaimana mengimplementasikan politik merangkul.
Kan Pak Prabowo juga ngomong di mana-mana bahwa dalam konteks rekonsiliasi 2019.
Kenapa Pak Jokowi sebagai pemenang mau merangkul orang-orang yang dikalahkan?